Seorang pria pasien dalam pengawasan atau PDP di Kota Tegal, Jawa Tengah dinyatakan positif COVID-19 setelah dilakukan uji swab sebanyak dua kali.
Pemerintah Kota Tegal mengumumkan rencana isolasi wilayah atau lockdown.
Untuk mengetahui lebih lanjut tentang rencana ini, kami sudah terhubung melalui telepon dengan Wali Kota Tegal, Dedi Yon Supriyono.
Pak Deddy, selamat malam.
Selamat malam Mbak Putri, salam sehat buat kita semua.
Ya, insya Allah, alhamdulillah, salam sehat untuk kita semua.
Pak Deddy, bisa dikonfirmasi Pak Deddy soal ini, soal rencana ini sudah sepasti apa Pak Deddy soal rencana ini?
Iya, Kota Tegal ini akan memperlakukan sistem lokal lockdown.
Ini artinya, ya, artinya bahwa Kota Tegal ini apa namanya kita sudah.
Memasang ini pagar pembatas. Kita memakai MBC beton sehingga nanti tidak bisa digeser.
Untuk jalur provinsi dan nasional ini seperti biasa, ini bisa melintasi seperti waktu sebelumnya.
Tapi untuk Kota Tegal ini nanti orang Kota Tegal tidak bisa keluar Kota Tegal.
Sebaliknya orang dari luar ini tidak bisa masuk Kota Tegal. Ya.
Pak Dedy, keputusan ini diambil.
Karena Anda melihat ada pergerakan orang asli Tegal mau mudik ke Tegal dalam waktu dekat?
Anda sudah mendapatkan informasi itu?
Baik, jadi begini, ini secara nasional ini datanya yang terakhir ini positif 893, yang meninggal 76.
Untuk di Jakarta ini yang positif 495, ini yang meninggal 45.
Ini artinya apa?
Di Jakarta ini lebih dari setengahnya secara jumlah nasional.
Sedangkan Kota Tegal ini, Kota Tegal dan sekitarnya, Kabupaten Brebes dan Kabupaten Pemalang, Kabupaten Tegal.
Ini rata-rata banyak masyarakatnya yang merantau di Jakarta.
Ini sudah pada urbanisasi, mereka sudah pada mudik di Kota Tegal.
Dengan adanya pembatas atau kita lokal lockdown, ini berarti nanti masyarakat yang dari Jakarta ya kita himbau.
Yang pertama kita himbau agar mereka tidak mudik karena mereka harus sayang sama keluarga dan juga saudara atau lingkungan.
Akan tetapi bagi masyarakat yang mungkin susah dikendalikan atau mungkin punya kepentingan yang mendesak harus pulang.
Ini mereka harus lapor.
Lapor kepada gugus tugas yang nantinya mereka harus diperiksa dulu dan juga dikarantina.
Setelah nanti ada keputusan bahwa yang bersangkutan ini sehat, aman, ini kita akan membuka apa namanya dengan izin gugus tugas ini nanti mereka boleh masuk ke Kota Tegal.
Gugus tugas Kota Tegal ya?
Nah, karantina misalnya saya orang Tegal, saya mau pulang mendadak ada keperluan.
Berarti saya diperiksa dulu gitu ya, Pak Den?
Saya diperiksa, kemudian selama saya diisolasi 14 hari itu saya berada di mana, Pak Deddy?
Ini kita mempunyai 3 rumah sakit. Kita yang pertama lini 1 ini ada di Rumah Sakit Kardina. Yang lini 2 ada Rumah Sakit Harapan Anda, lini 3 kita ada di Rumah Sakit Mitra.
Kita di sini sudah ekstra betul untuk penanganan apabila nanti ada masyarakat dari Jakarta.
Atau luar kota, luar daerah yang nanti akan masuk di Kota Tegal.
Dengan adanya pembatas atau pengaman ini tentunya masyarakat tidak bisa sembunyi-sembunyi untuk masuk di Kota Tegal.
Mereka harus lapor dulu. Kalau tidak lapor, ini saya yakin mereka tidak akan masuk di Kota Tegal ya.
Ya, Pak Deddy, sebelumnya Pak Jokowi sudah mengatakan daerah mana pun yang akan melakukan lockdown harus diumumkan oleh pusat.

Bagaimana dengan yang dilakukan Kota Tegal ini, Pak Dede? Sudah berkoordinasi dengan siapa saja?
Ini kita sudah koordinasi dengan provinsi, dalam hal ini adalah Pak Gubernur.
Bahwa Kota Tegal ini lokal lockdown ini hanya kota saja.
Kita tidak memakai atau kita menutup jalur nasional atau provinsi.
Sehingga untuk pengguna lalu lintas.
Ini yang provinsi dan pusat ini tidak ada masalah.
Karena kita tidak menyentuh untuk jalur nasional ya.
Provinsi dan pusat tidak ada masalah ya Pak ya?
Nggak ada masalah ya.
Oke, tapi berarti untuk masuk ke Kota Tegal biasanya ada berapa jalur, Pak Dedi?
Lalu sekarang dengan penerapan lokal lockdown ini jadi ada berapa jalur?
Ini di Kota Tegal yang harus kita tutup, jumlah semuanya itu ada
Titik ya, 49.
Kalau MBC beton ini panjangnya 1 meter, kita membutuhkan MBC ini sepanjang 500 meter untuk menutup sekota Tegal.
Pak Deddy, ini akan mulai diberlakukan dari 30 Maret ya Pak?
Kita pemasangannya itu malam 30.
Jadi ini kita sudah mengumumkan seluruh baliho di Kota Tegal.
Ini kita memasang satu.
Peringatan ya, atau nanti himbauan kepada masyarakat, kita menutup lokal lockdown 30 Maret sampai dengan 30 Juli.
Oke, 30 Maret sampai 30 Juli.
Bapak, bagaimana dengan aktivitas warga?
Aktivitas warga sejauh nantinya akan sangat-sangat dibatasi karena misalnya ada yang beraktivitas sedikit saja keluar wilayah Kota Tegal ke wilayah-wilayah samping itu berarti sudah tidak boleh lagi, Pak Dedi ya?

ini sudah bapak kota tegal ini sudah darurat

Kita rapat penetapan kesepakatan Forkompinda yang tadinya statusnya darurat siaga ini menjadi zona merah.
Karena sudah ada satu pasien laki-laki 34 tahun, ini alamatnya Tegal Timur, Kota Tegal, yang baru pulang dari Abu Dhabi, Uni Emirat Arab.
Ini sudah positif.
Jadi kita sudah harus serius dalam penanganan ini karena.
Saya harus betul-betul bisa mengamankan warga masyarakat Kota Tegal ini agar terhindar ini dari virus corona.
Bagaimana dengan suplai pangan untuk Kota Tegal karena tidak mungkin untuk bisa mencukupinya sendiri.
Pasti ada suplai dari wilayah lain kan, Pak? Bagaimana dengan itu?
Baik, kita sudah koordinasi dengan Dolog ini, dengan Bulog.
Kita persediaan untuk pangan kita harus sudah mencukupi untuk persiapan untuk 4 bulan.
Yang kedua, ini kita instruksikan kepada dinas sosial, nanti ada bantuan kepada masyarakat.
Di samping itu tentunya APBD ini ada dana untuk darurat ya, bencana yang nantinya akan kita gunakan.
Selain itu, ini saya bersama seluruh ASN Kota Tegal.
Ini eksekutif dan seluruh jajaran legislatif.
Kita mempunyai inisiatif, kita ayo gotong royong untuk membantu masyarakat yang miskin atau yang membutuhkan.
Oke, baik, baik. Pak Dedi, Wali Kota Tegal.
Pak Dedy, terima kasih banyak untuk sudah bergabung malam hari ini mengonfirmasi terkait rencana karantina wilayah.
Sudah dikonfirmasi rencananya itu akan mulai dilakukan 30 Maret sampai 30 Juli nanti.
Pak Dedi Yon Supriyono, terima kasih banyak.